Petugas berhasil menangkap tiga tersangka, Gunawan yang berperan sebagai pencetak ekstasi, Irsan dan Robert yang bertugas sebagai kurir dan perantara.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.